Penerjun Kopassus menghibur warga Kecamatan Kalapanunggal, Kabupaten Sukabumi, Minggu siang.
Mereka beraksi dalam acara penutupan latihan perang hutan TNI Angkatan Darat.
Dan latihan pembebasan sandera hutan SAT 81 Kopassus.
Satu penerjun wanita asal Semarang berpangkat Sersan 2 ini menarik hati warga.
Dialah Siwi Putri Ningtyas, 23 tahun.
Penerjun Kopassus ini langsung diserbu oleh warga yang ingin bersuah foto.
Sesaat setelah mendarat di lapangan Kalapanunggal, Kecamatan Kalapanunggal, Kabupaten Sukabumi.
Makannya di lapang, makannya di lapang, duduk sama bapak tentaranya. Jangan dibawa pulang, makannya sama-sama. Pernah kejuaraan Kasokap. Jangan bagi nasi.
Di Cisem. Oh, sudah berapa kali terjun?
Latihan perang Kopassus ini ditutup dengan upacara militer oleh Danjen Kopassus.
Maijen Matsuni dan atraksi udara oleh 20 orang penerjun Kopassus.
Ahmad Fikri, Sukabumi.